Sorotan lain, Saudara, jalan ke arah dua kecamatan di Kabupaten Sampang, Jawa Timur.
Rabu pagi ini tidak bisa dilalui.
Kondisi ini terjadi karena banjir menggenang di jalan raya.
Yang merupakan akses jalan utama menuju dua kecamatan.
Kedalaman banjir di sebagian kota Sampang masih berkisar antara 50 sampai 60 cm.
Namun jalan ke arah dua kecamatan, Omben dan Karangpenang,
Sudah tidak bisa dilalui roda dua dan mobil pribadi.
Hanya mobil besar seperti truk yang masih bisa melewati jalur ini.
Beberapa pengendara sepeda motor yang akan ke Kecamatan Omben dan Karangpenang
Terpaksa balik arah karena genangan air cukup tinggi.
Terus ke Masjid Jiburan itu saya nginep karena di sana besar, besar sekali.
Jam 2 tadi malam saya ke Sampang.
Ternyata di sini besar banjirnya.
Kemarin kayak jam sore udah ada air, udah air masuk, udah mau maghrib itu.
Karena di utara masih hujan lagi.
Sekarang masih hujan lagi masalahnya.